Ngapain lu kemari?
Saya teh mau ngasih tahu datang ke sini teh.
Si Entis sama saya udah siap.
Mau pindah ke kontrakan Babeh.
Uangnya baru ada setengahnya.
Setengahnya lagi minggu depan.
Bagaimana, boleh nggak, Be?
Kamu lagi ada kerjaan ya?
Lama banget gak kelihatan.
Mbak, ada uang pas aja, Mbak.
Gak ada, Bang.
Tukerin dong, gue lupa bawa dompet.
Bawa dompet juga percuma lu, Jak.
Paling gak ada isinya.
Eh, taplak gue serius.
Ada tukeran nggak?
Dompet kamu juga nggak ada isinya ya?
Makasih ya, Bang.
Ani. Ani. Eh,
Tis. Lu jadi pindah kontrakan Babe?
Kalau kamu jadi pindah ke rumah emak.
Si Tati lagi ke rumah emak lagi ngomongin.
Cie, tinggal sama mertua nih ye.
Lo berdua bantuin ntar pas gue pindahan.
Terus besok gantian ya.
Bantuin saya pindahan ke rumahnya kontrakan Babe Naim.
Kamu gak kerja?
Biasanya hari Minggu juga kerja.
Iya, itu kalau lagi janji sama calon konsumen.
Atau jaga pas kantor buka stand di mall.
Kamu mau curhat?
Mau beli bubur kacang hijau di depan.
Neng mau ikut?
Boleh nggak, Tante?
Boleh, tapi hati-hati ya.
Mau ke rumah Babe Naim.
Ada yang mau lihat mobil.
Ya udah, air pergi dulu ya.
Apa kabar, Be?
Mana pembelinya, Run?
Lagi di jalan.
Harun.
Ngapain lu kemari?
Euleuh euleuh be.
Saya teh mau ngasih tahu datang ke sini teh.
Si Entis sama saya udah siap mau pindah ke kontrakan Babe.
Uangnya baru ada setengahnya.
Setengahnya lagi minggu depan.
Bagaimana, boleh nggak, Be?
Kamu lagi ada kerjaan ya?
Lama banget gak kelihatan.
Lagi ada job komputer.
Di balai sidang.
Ineke lagi nginep di rumah temen.
Habis kelihatan pucat.
Kamu mau nggak gue beliin sesuatu?
Terserah yang beliin aja deh.
Bang, beli bubur kacang hijaunya.
Kamu mau juga?
Bang, beli bubur kacang hijaunya dua.
Masing-masing setengah aja.
Akhir-akhir ini aku sama Ubed makin aneh.
Ya gitu deh.
Gara-gara jarang ketemu.
Iya, dia juga kerjanya malam sih.
Tapi kan kamu mending masih bisa diomongin.
Coba kalau aku, apa yang mau diomongin?
Emang kamu sama Asep udah bener-bener putus?
Jadian aja belum.
Neng.
Thank you.
Pur, Jak, kalau mangkalnya di Gang Senggol aja gimana?
Kan banyak tuh yang lewat situ.
Eh Tisna, di mana-mana yang namanya mangkal itu di gang yang gede.
Bukannya di Gang Senggol.
Iya, gue tahu.
Gimana kalau deket ruko yang baru aja?
Di ruko baru.
Deket rumahnya Haji Kober.
Itu mah parkiran mobil, Jak.
Kenapa lu kagak mangkal di kaki lima?
Jangan, jangan.
Jangan. Jangan di situ.
Mau bantuin Ineke nggak?
Mau buat siapa kue tor coklatnya?
Ih, kuenya buat Valentinean ya.
Kan satunya 6.000, kok kurang?
Kan tadi nambah.
Kan minta, bukan beli.
Masih ada asuransinya?
Mau dilepas berapa?